Ya Allah, aku kehilangan Mas Iksan lagi.
Sama ibu saya, Pak. Tolong jangan bawa ibu saya ke polisi. Diam. Sudah terlambat. Kamu
Pak, saya mohon, Pak. Amira. Mas, jangan laporin ibu saya ke polisi, saya mohon, Pak.
Saya bersedia ngelakuin apa pun buat Bapak.
Tapi tolong jangan laporin ibu saya ke kantor polisi.
Andai saja kamu sadar, Prabu.
Gadis yang kamu kasari ini adalah putri kandung kamu sendiri.
Darah daging kamu sendiri.
Dia itu cuma acting.
Amira, bangun Amira.
Amira bangun, Amira.
Kenapa sih Papa kasar banget, Pa?
Amira baru aja sadar dan sekarang pingsan lagi kan?
Saya buktikan itu.
Cukup sandiwaranya, cukup.
Kenapa tangannya panas sekali?
Sampai kapan sih?
Mas mau nyakitin dia?
Dia tuh benar-benar sakit, Mas.
Badannya semuanya panas.
Kalau pura-pura sakit nggak kayak gini, Mas.
ayolah selamat emang

Kenapa sih pada diam aja?
Bantuin Zahira, Pak.
Ya Allah, Amira.
Zahira, kamu panggil dokter ya.
Biar dia segera ditolong.
Bentur dan pingsan.
Biarkan bergerak.
eh tak apa ya
Lemah. Daya tahan tubuhnya.
tidak father pak
Sebaiknya.

bagaimana sama dia iniuity
Nunggu di luar. Semoga saja.

pasti aku ninggal ya
Aku
dan yang lainnya nunggu di luar
semoga saja tidak ada cedera yang serius
Ya Allah, aku kehilangan Mas Iksan lagi.
mas lihatlah ibu
Bu, ibu ngapain sih?
Ibu tahu kan itu bahaya.
Saya seperti melihat almarhum suami saya.
Dan saya yakin itu.
Tapi ketika saya mendekat ternyata orangnya berbeda.
Ibu harus ingat, Bu.
Suami ibu udah meninggal.
Iya, tapi ini bukan yang pertama kali.
Dan Amira juga pernah melihat orang yang mirip sekali dengan ayahnya.
Dan kata Amira,
Ayah kamu itu mirip sekali dengan ayahnya.
Rizky, saya mohon, temukan saya pada ayah kamu.
Temukan saya sama ayah kamu ya.
Karena Amira sangat menyayangi ayahnya.
Dan Amira juga nggak mungkin salah.
Mungkin saja suami saya itu masih hidup.
Mungkin saja orangnya itu sama, Nak Rizky.
Aku nggak tahu harus cari ayah aku ke mana lagi.
Karena ayah aku udah meninggal.
Meninggal dengan cara yang gak wajar.
Jangan-jangan emang bener.
Tadi ada yang mau mencelakakan Papa, Rizky.
Papa hanya dengar orang tadi menyebutkan nama.
Apaan sih, Pak?
Kalaupun emang benar itu ayahnya Amira.
Gue harus pastiin dulu kalau bapak itu.
Aman dari Pak Prabu.
Dan selanjutnya akan aku selidikin asal-usulnya.
Kalau waktunya tepat.
Saya akan temuin ibu sama dia.
Tapi mendingan sekarang kita ke ruangan Amira dulu ya.

Bangun nyari ibu.
Dia malah bingung.
Zaira takut banget, Ma.
Kalau luka di kepalanya Amira semakin parah.
Jangan-jangan keadaannya Amira bukan semakin baik, tapi semakin parah, Ma.
Tapi kita doain aja mudah-mudahan nggak apa-apa ya.
Kan dokter juga di dalam udah nolongin Amira.
Di depan Rizky juga nggak kelihatan.
Mungkin sekarang Amira sudah sadar.
Sebaiknya aku tanyakan dia. Mungkin dia tahu.
Daripada nunggu-nunggu kayak begini.
Mendingan Papa telepon Pak Cakra.